Aksi saling dorong terjadi antara mahasiswa dengan petugas yang berjaga di depan kantor Pemkab Ponorogo, Jawa Timur, Rabu sore.
Aksi demonstrasi yang dilakukan mahasiswa dari Aliansi Mahasiswa Muhammadiyah Ponorogo ini.
Buntut dari kebijakan pemerintah yang telah menaikkan harga BBM bersubsidi.
Selain melakukan aksi demonstrasi di depan kantor Pemkab Ponorogo,
Mahasiswa juga menduduki kantor DPRD Ponorogo.
Mereka mendesak Bupati dan anggota DPRD untuk memberikan pernyataan resmi.
Penolakan terhadap kenaikan harga BBM.
Pertama, kita menuntut pemerintah untuk menolak kenaikan BBM.
Karena sangat meresahkan masyarakat.
Pemerintah Ponorogo setidaknya bersama masyarakat untuk menolak kenaikan BBM.
Selain melakukan aksi demonstrasi,
Mahasiswa juga melakukan deklarasi bersama pimpinan DPRD Ponorogo.
Meminta pemerintah pusat membatalkan kenaikan harga BBM bersubsidi.
Sementara itu, buruh di Kabupaten Purwakarta kembali turun ke jalan Rabu siang.
Buruh yang tergabung dalam Serikat Pekerja Seluruh Indonesia menuntut empat hal.
Mulai dari turunkan harga BBM.
Batalkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Merevisi tentang UMK tahun 2022 karena banyak yang tidak naik gaji.
Serta kenaikan upah untuk tahun 2023 sebesar 24%.
Buruh yang melintas di jalur nasional sempat melumpuhkan jalur itu hingga membuat kemacetan panjang.
Berbeda dengan mahasiswa dan buruh.
Sebagai salah satu upaya menelan angka inflasi akibat kenaikan harga BBM bersubsidi.
Pemerintah Kabupaten Bandung melakukan pengalihan dana APBD untuk memberikan subsidi BBM.
Terhadap 2.847 supir angkot sekabupaten Bandung.
Jumlah yang diterima setiap sopir angkot adalah
Liter dengan rincian 35 liter per bulan selama 3 bulan.
Mulai pemberian launching kepada para subsidi angkot ya yang berjumlah 2.847 angkot.
Se-Kabupaten Bandung dan kita 58 rayon dan kita berikan satu bulannya 35 liter.
Kali 3 bulan, berarti hampir 105 liter.
Ini diberikan gratis untuk para angkot yang berada di Kabupaten Bandung.
Sementara itu, Ketua Koperasi Jasa Angkutan Umum Jawa Barat, Tatang Juanda,
Mengapresiasi langkah yang dilakukan pemerintah Kabupaten Bandung.
Karena harus menaikkan tarif perjalanan.
Pemberian subsidi BBM di sektor transportasi ini setidaknya bisa kembali menurunkan angka inflasi.
Dan meringankan beban para sopir angkot di Kabupaten Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.